Inilah video milik petugas BKSDA SKW 2 Pangkalan Bun.
Yang sempat merekam detik-detik pelepasan liar seekor buaya.
Sepanjang 5 meter di Desa Teluk Pulai, Kabupaten Kota Waringin Barat.
Dalam rekaman tersebut, buaya sampit sempat mengamuk hingga mengakibatkan
Dinding kapal klotok mengalami kerusakan sebelum akhirnya.
Buaya tersebut menceburkan diri ke Sungai Buluh Kecil.
Petugas berharap pelepasan liar buaya ini dapat mengurangi kekhawatiran warga.
Sebelumnya, buaya sapit ini muncul di aliran sungai Desa Argamulya,
Kabupaten Kota Waringin Barat yang berada di dekat permukiman warga.
Warga yang khawatir berusaha menangkap buaya tersebut dengan peralatan seadanya.
Sungai Buluh kecil di kawasan Taman Nasional Tanjung Puting.
Dipilih sebagai lokasi pelepasan liar buaya ini.
Lantaran kawasan ini merupakan lokasi populasi buaya sapit.
Dan buaya muara di Kota Waringin Barat, Kalimantan Tengah.
Samsudinur, Kota Waringin Barat, Kalimantan Tengah.